Masih dari Jakarta, Ditlantas Polda Metro Jaya kembali menggelar Operasi Zebra Jaya mulai 26 Oktober 2020 sampai tanggal 8 November 2020.
Operasi ini digelar mengingat pelanggaran aturan-aturan lalu lintas masih saja kerap terjadi.
Operasi yang akan berlangsung selama 14 hari ini terutama akan fokus pada 5 bentuk pelanggaran, yakni terkait dengan pemakaian helm.
Lawan arus, kepatuhan terhadap marka jalan, menyerobot jalur busway, melintas melalui bahu jalan di jalan tol.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Sambodo Purnomo Yogo mengatakan operasi ini akan menekankan pendekatan persuasif dan preventif yang humanis.
Di tengah masa pandemi ini, petugas kepolisian juga akan melakukan penegakan protokol kesehatan, terutama pemakaian masker.
Tidak seperti sebelumnya, Operasi Zebra kali ini tidak menggelar razia.
Khusus untuk operasi Zebra Jaya 2020 yang dilaksanakan di Polda Metro Jaya.
Maka ada 5 pelanggaran tematik yang menjadi prioritas utama.
Pertama melawan arus, kemudian tidak memakai helm. Yang berikutnya adalah pelanggaran terhadap stop line.
Yang keempat, pelanggaran sirene dan rotator yang tidak sesuai ketentuan. Dan yang kelima adalah melintas bahu jalan.
Khususnya untuk di jalan tol.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan Diego Basro, produser lapangan CNN Indonesia yang saat ini tengah berada di Bundaran HI.
Ya Diego, selamat pagi. Ini bagaimana jalannya hari pertama Operasi Zebra yang dilakukan oleh Dirlantas Polda Metro Jaya?
Ya, selamat pagi Sarah dan juga Hanum. Hari ini Operasi Zebra Jaya 2020 kembali digelar oleh
Ditlantas Polda Metro Jaya, di mana Operasi Zebra Jaya 2020 ini akan berlangsung mulai hari ini tanggal 26 Oktober 2020 hingga nanti tanggal 8 November 2020.
Artinya ada 14 hari operasi ini akan berjalan di seluruh ruas jalan yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Di mana operasi zebra ini digelar oleh Ditlantas Polda Metro Jaya mengingat masih banyaknya pelanggaran-pelanggaran lalu lintas yang dilakukan oleh
Pengendara-pengendara kendaraan bermotor, baik yang menggunakan sepeda motor maupun yang menggunakan mobil.
Kemudian pelanggaran-pelanggaran lalu lintas yang dilakukan ini tidak sedikit yang akhirnya menimbulkan kecelakaan lalu lintas yang tentunya merugikan para pengendara tersebut sendiri.
Dan juga pengendara-pengendara lainnya. Oleh karena itu, Ditlantas Polda Metro Jaya menganggap bahwa perlu dilakukan operasi zebra ini untuk kembali mengedukasi masyarakat.
Mensosialisasikan terkait aturan-aturan lalu lintas yang berlaku ketika para pengendara kendaraan bermotor ini melintas di jalan-jalan di wilayah DKI Jakarta.
Dan operasi ini akan berlangsung selama 2 minggu, di mana selama masa operasi ini pihak kepolisian akan fokus kepada sosialisasi dan juga pengenalan aturan-aturan lalu lintas yang ada.
Terutama yang fokus kepada beberapa pelanggaran-pelanggaran yang kerap kali terjadi.
Selama pengendara kendaraan bermotor melintas di jalan-jalan di wilayah DKI Jakarta, di antaranya yaitu penggunaan helm.
Terkadang banyak sekali pengendara sepeda motor yang tidak menggunakan helm atau bahkan menggunakan helm tetapi tidak sesuai dengan standar yang ditetapkan oleh Polda Metro Jaya.
Kemudian juga selain penggunaan helm, terkait dengan kepatuhan marka-marka jalan, salah satunya terkait dengan garis stop.
Di mana ketika ada garis stop, para pengendara kendaraan bermotor harus berhenti tepat di belakang garis stop ini.
Dan ini masih sering kali terjadi pelanggaran.
Selain itu juga masih banyak ditemui pengendara kendaraan, terutama pengendara sepeda motor yang melakukan melintasi jalan-jalannya itu dengan melawan arus.
Tentunya ini sangat berbahaya bagi dirinya sendiri dan juga bagi pengendara kendaraan bermotor yang lain.
Selain itu juga banyak juga kendaraan-kendaraan.
Maksudnya pengendara kendaraan bermotor yang masuk ke jalur busway yang seharusnya steril dari kendaraan-kendaraan lain selain bus Transjakarta.
Dan juga salah satu hal yang menjadi fokus atau pelanggaran yang menjadi fokus dari Ditlantas Polda Metro Jaya adalah kendaraan-kendaraan yang biasanya melintas di bahu-bahu di jalan tol.
Ini juga cukup berbahaya apabila dilakukan oleh pengendara-pengendara kendaraan bermotor yang
Terutama mobil-mobil yang melintas di jalan tol karena dapat menimbulkan kecelakaan yang dapat berakibat fatal.
Nah, pelanggaran-pelanggaran ini yang menjadi fokus dari Ditlantas Polda Metro Jaya untuk kemudian dilakukan sosialisasi.
Dan apabila perlu dan di lapangan terjadi pelanggaran, maka akan ditindak secara hukum.
Dan Dirlantas Polda Metro Jaya sendiri mengatakan bahwa dalam melakukan operasi ini pendekatan yang dilakukan harus bersifat persuasif.
Harus bersifat preventif dan bersifat humanis agar masyarakat betul-betul memahami seperti apa sebenarnya aturan-aturan lalu lintas.
Yang sebagian besar tertuang dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 terkait aturan lalu lintas dan juga angkutan jalan.
Hanum dan Sarah.
Baik, Diego, kalau dari pantauan Anda langsung sudah ada belum yang ditindak dan bentuk dendanya seperti apa begitu?
Dan operasi zebra ini akan berlangsung selama beberapa lama ke depan supaya mungkin masyarakat bisa lebih awas lagi dan mentaati peraturan selama berkendara di jalan raya.
Ya, berdasarkan pantauan yang kami lakukan semenjak pagi hari tadi, memang operasi zebra ini tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Di mana apabila tahun-tahun sebelumnya Operasi Zebra dilakukan dengan mendirikan pos-pos, kemudian melakukan razia di beberapa ruas-ruas jalan.
Akan tetapi pada tahun ini Operasi Zebra dilakukan dengan cara yang berbeda, yaitu dengan melakukan patroli-patroli di ruas-ruas jalan yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Lalu kemudian apabila ditemukan terjadinya pelanggaran-pelanggaran aturan lalu lintas, maka petugas yang ada di lapangan akan langsung melakukan penindakan.
Dan tadi kami sempat melihat ada beberapa penindakan yang dilakukan oleh petugas Ditlantas Polda Metro Jaya karena
Beberapa pelanggaran yang dilakukan oleh pengendara-pengendara bermotor.
Di mana mereka pertama akan diberikan peringatan terlebih dahulu sebagai bagian dari sosialisasi.
Kemudian apabila pelanggaran tersebut ternyata cukup berat dilakukan oleh para pengendara kendaraan bermotor, maka mereka terpaksa harus dikenai sanksi.
Sanksinya dapat berupa pidana paling lama kurungan selama 2 bulan.
Dan untuk sanksi denda uang itu paling banyak sebesar 500.000.
Jadi kedua sanksi tersebut yang dapat dikenakan apabila ternyata terjadi pelanggaran di lapangan yang dilakukan oleh pengendara kendaraan bermotor.
Oleh karena itu betul-betul perhatikan rambu-rambu lalu lintas, aturan lalu lintas yang ada bagi Anda yang berkendara di sepanjang jalan di wilayah DKI Jakarta.
Dan juga siapkan surat-surat Anda yang lengkap.
Agar Anda tidak
Terkena tilang dari pihak kepolisian.
Dan operasi ini akan berlangsung selama 2 minggu hingga tanggal 8 November 2020 nanti.
Hanum dan Sarah.
Ya, berarti hingga tanggal 8 November nanti untuk pengendara sepeda motor dan juga mobil harus berhati-hati ya.
Dan mungkin seterusnya juga jangan karena ada operasi zebra ini langsung semuanya jadi mendadak pinter gitu di jalan raya.
Harus seterusnya juga.
Diego, terima kasih banyak.
Dari Bundaran HI Jakarta.